Masalah tunggakan cicilan uang sewa di 23 rusun di DKI Jakarta tidak kunjung usai.
Ya, ini salah satunya di Rusun Jatinegara Barat, di mana masih ada sekitar 406 warga yang menunggak.
Onin, warga relokasi Kampung Pulo, sudah 2 tahun tinggal di Rusun Jatinegara Barat.
Pria setengah baya ini sudah menunggak cicilan uang sewa rusun selama 8 bulan dengan total tunggakan 3,3 juta rupiah.
Ia mengaku sejak tidak bekerja, ia tidak memiliki pendapatan tetap dan bingung bagaimana harus melunasi tunggakan.
Menurutnya, pemasukan setiap hari hanya mengandalkan donasi masyarakat sekitar.
Onin tidak sendiri. Ia adalah bagian dari 406 warga Rusun Jatinegara Barat yang menunggak cicilan uang sewa.
Tunggakan warga tertinggi mencapai 15 bulan dengan total sekitar 8 juta rupiah.
Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat tetap akan memberikan tindakan tegas bagi warga yang masih menunggak cicilan uang sewa. Yaitu.
Iuran gotong royong ya di dalam sewa rusun yang jumlahnya antara 200.000 sampai ada 400.000 per bulan, itu kan sudah keterlaluan.
Maka perlu dievaluasi. Kalau itu adalah warga yang kena relokasi, itu masih ada pengecualian. Kenapa itu?
Kalau warga lama, ya ini perlu dievaluasi. Kenapa? Kalau mereka tidak kerasan tinggal di situ, tidak mampu, ya sudah banyak itu yang antri.
Data Dinas Perumahan Rakyat dan Permukiman DKI Jakarta menunjukkan hingga Juni 2017 ada tunggakan 32 miliar rupiah dari 23 rumah susun di Jakarta.
Marsha Anastasia, Jakarta.
Sejumlah penghuni rumah susun sederhana sewa Rusunawa di kawasan DKI Jakarta yang menunggak pembayaran sewa terpaksa harus mengosongkan unit huniannya.
Untuk mengetahui seperti apa perkembangannya, sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Pratama di Rusun Jatinegara, Jakarta.
Albi, selamat pagi. Albi, bisa Anda informasikan apakah masih ada penghuni rusun yang menunggak bayar atau ada proses pengosongan hunian di sana?
Ya, selamat pagi Puspa dan juga Punce. Saat ini saya berada di Rusun Kampung Pulo Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Di mana di rusun ini ada sekitar 520 unit rusun yang memang disediakan untuk warga tidak mampu.
Karena memang rusun ini termasuk dalam rusun sederhana yang diperuntukkan untuk warga tidak mampu.
Yang ada di Jakarta, termasuk salah satunya merupakan korban dari penggusuran proyek normalisasi Sungai Ciliwung yang ada di dekat kawasan Jatinegara ini.
Dan memang dari total 520 unit, di antaranya ada sekitar 514 unit yang sudah terisi.
Dan dari total tunggakan keseluruhan wilayah DKI Jakarta memang ada sekitar 32 miliar dan 1,95 miliar di antaranya adalah yang ada di Rusun Jatinegara ini.
Di mana sejak bulan Januari 2017 sampai dengan bulan
Agustus kemarin tercatat masih ada sekitar 406 kepala keluarga yang menempati 514 unit tersebut yang masih melakukan penunggakan.
Sehingga pihak dari Pemprov DKI Jakarta pun harus mengambil langkah preventif.
Di antaranya kemarin Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat menyatakan bahwa akan mengambil tindakan tegas dengan cara
Akan melakukan pengosongan-pengosongan terhadap sejumlah unit yang memang masih melakukan penunggakan setelah dilayangkannya surat peringatan mulai tahap 1 sampai dengan tahap 2. Tetapi
Memang yang diberikan oleh pihak Pemprov DKI Jakarta sendiri terkait dengan tunggakan yang terjadi, di antaranya adalah
Bagi warga yang menempati Rusunawa yang ada di beberapa tempat dan merupakan korban dari relokasi normalisasi kali.
Seperti yang ada di kawasan Kampung Pulo Jatinegara Barat ini memang akan mendapatkan kebijakan terkhusus.
Mereka tidak perlu mengosongkan hunian-hunian mereka, tetapi mereka diperkenankan untuk melakukan cicilan setiap bulannya yang mana ditargetkan.
Pada bulan Desember seharusnya sudah bisa selesai untuk dapat menjalankan.
Ataupun memutar pemasukan tersebut sebagai fasilitas-fasilitas yang harusnya tersedia di rumah susun rumah susun ini.
Seperti untuk perawatan lift, perawatan bangunan, dan lain sebagainya.
Begitu Punca dan juga Puspa.
Ya, Albi, apakah ada perlawanan dari penghuni rumah susun yang dipaksa dikosongkan?
Ya Punca, terkait dengan perlawanan memang sampai saat ini baru sampai dengan tingkat protes saja dari sejumlah warga yang memang mengaku tidak mampu.
Tetapi Djarot Saiful Hidayat selaku Gubernur DKI Jakarta mengatakan bahwa pada awal pendaftaran untuk dapat masuk ke rumah susun ini memang sejumlah warga didata terlebih dahulu. Apakah
Apakah warga tersebut masuk sebagai kategori umum yang mana ini harus melakukan pembayaran tanpa harus menunggak untuk dapat menikmati beberapa rumah ataupun fasilitas yang ada di rumah susun tersebut.
Tetapi bagi warga yang memang merupakan korban dari penggusuran ataupun relokasi sendiri itu mendapatkan keringanan sendiri.
Di rumah susun Rawabaru, Jakarta terdapat 55 hunian ataupun rumah susun yang sudah dikosongkan oleh pemiliknya karena memang sudah mendapatkan dorongan dari pihak Pemprov DKI Jakarta untuk tidak lagi menempati rusun tersebut.
Asalkan mereka mampu untuk membayar tunggakan-tunggakan yang sampai saat ini jika diakumulasikan seluruhnya mencapai 32 miliar rupiah.
Dan sampai hari ini memang tidak ada perlawanan khusus dari sejumlah warga karena memang beberapa petugas polisi Pamong Praja yang memang
Diterjunkan oleh pihak Pemprov DKI Jakarta ini melakukannya secara tertib dan juga hal tersebut sudah diinformasikan terlebih dahulu dari surat peringatan-surat peringatan yang sudah dilayangkan kepada warga penghuni rumah susun tersebut.
Agar mengosongkan jika memang tidak mampu membayarkan tunggakan dalam tenggat waktu tertentu.
Begitu Punce.
Oke baik, terima kasih Albi Pratama atas laporan Anda.